Aku ingin melihat buku itu.
Tapi berhubung buku sakti.
Maka tidak bisa diambil sembarangan.
Harus menunggu bulan purnama penuh.
Langit tidak berawan sedikit pun, Gusti.
Aku tidak mau tahu.
Aku ingin melihat buku itu.
Aku ingin tahu ramalan tentang masa depanku.
Kokok balakutak.
Awas kamu Kian Santang.
Lagi belajar jurus baru ya?
Eh, nih ajarin saya ya.
Ini bukan jurus, bodoh.
Nini lagi belajar nari ya?
Aku bukan belajar nari.
Badanku gatal gara-gara curut.
Tapi tunggu dulu.
Itu bisa kumanfaatkan.
Gusti Senopati tidak tahu saya ada di sini.
Dia pasti
Marah.
Semua rencananya gagal.
Aku penggal kepalanya.
Ucapan tidak sesuai dengan tindakan.
Akhirnya saya bisa bernafas.
Kalau kedatanganku merusak kegiatanmu.
Dan dari mana kamu tahu namaku?
Kamu tidak perlu tahu siapa aku.
Tapi menuruti perintahku.
Apa urusanmu dengan keahlian?
Aku ngaku kalah.
Aku tidak akan membunuhmu.
Tapi ada syaratnya.
Kau harus bekerja.
Ampun Gusti, ampun.
Punten atuh, saya bukan melarikan diri, Gusti.
Saya cuma mencari tempat yang tenang untuk merenung.
Merenung apa, Kumbayana?
Merenungkan cara kematian yang paling cepat.
Tidak, tidak, Gusti, tidak. Ampun, Gusti.
Gusti, dalam cerita pewayangan.
Kesatria tidak langsung menang, Gusti.
Kalah dulu, lalu baru meraih kemenangan yang besar.
Aku sudah berkali-kali kalah.
Berarti kemenangan sudah dekat, Gusti.
Menurut ramalan kuno, seorang kesatria muda akan memimpin Pajajaran.
Dan saya yakin kesatria muda itu adalah Gusti Senopati.
Ah.
Benar kamu bilang.
Benar, Gusti, saya tidak bohong.
Dalam buku sakti itu disebut ciri-ciri sang ksatria.
Sama persis dengan Gusti Senopati.
Aku ingin melihat buku itu.
Tentu, tentu Gusti.
Tapi berhubung buku sakti.
Maka tidak bisa diambil sembarangan.
Harus menunggu bulan purnama penuh.
Di saat langit tidak berawan sedikit pun, Gusti.
Aku tidak mau tahu.
Aku ingin melihat buku itu.
Aku ingin tahu ramalan tentang masa depanku, Kumbayana.
Siapa yang bicara?
Jadi kamu yang minta tolong?
Karena saya menolak untuk judi, Raden.
Oh, di sini rupanya kambing-kambingku.
Kamu sengaja sembunyikan kambingku.
Tapi kambing itu yang minta tolong.
Lelucon apa ini bocah?
Kambing itu mau dipukul sama paman kan?
Kalau paman berjudi dengan adu kambing,
Maka paman melakukan tiga dosa.
Pertama, dosa menyiksa binatang.
Yang kedua, dosa berjudi.
Dan yang ketiga, dosa menyusahkan keluarga.
Kecil banyak ngomong.
Aku tidak akan minggir, Paman.
Aku akan memaksamu.
Saya tobat, Raden.
Orang ngasih nasihat itu didengarkan.
Coba kalau Akang mendengarkan nasihat Raden Kian Santang untuk sedekah.
Panen kita pasti berhasil.
Ah, sedekah, sedekah.
Apa hubungannya sedekah sama hasil panen?
Tuh orang-orang yang ngasih sedekah.
Semua panennya berhasil.
Akang aja yang koret medit buntut kasiran.
Hasil panen kita kali ini banyak.
Alhamdulillah atuh Abah.
Berarti teh kita bisa bersedekah lagi, iya kan?
Iya, atuh harus, Ambu.
Kita kan diberikan rezeki lebih oleh Allah.
Eh, Abah, Ambu.
Tapi jangan sampai lupa zakat.
Apa itu?
Kan kita sudah bersodakoh.
Kenapa atuh mesti zakat lagi?
Saya dengar dari Kian Santang, Teh.
Zakat itu wajib bagi orang yang hitung-hitungannya sudah memenuhi.
Kata Kian Santang juga.
Zakat itu wajib bagi orang yang memiliki harta.
Karena sebagian dari harta kita itu adalah milik orang lain.
Jadi teh kita mesti berzakat biar membantu orang yang lebih susah dari kita gitu.
Aduh, Abah.
Menggelar jaipong untuk merusak moral.
Aku mendidik anak-anak menari dengan tujuan untuk berkesenian.
Bukan untuk merusak moral orang.
Apa aku memberimu pilihan?
Ini perintah sebagai pengganti nyawamu.
Kalau begitu, lebih baik aku mati.
Tunggu apa lagi?
Itu perkara gampang.
Bukan kamu yang mati.
Pada zaman Rasulullah dan juga para sahabatnya,
Semua zakat yang diterima
Baik itu zakat hewan ternak,
Ataupun hasil pertanian.
Akan dikumpulkan di suatu tempat.
yang disebut Baitul Mal.
Hah? Betul, Mang.
Bunda, kita punya lumbung padi.
Apa bisa dimanfaatkan seperti Baitul Mal?
Tentu saja bisa.
Kepada siapa zakat itu harus dibagikan?
Kepada 8 asnaf.
Seperti cacing kepanasan.
Bagaimana kalian mau menarik perhatian?
Penonton. Minum ini. Apa itu, Nyi? Minum.